Menteri Kesehatan Budi Gunadi memastikan Indonesia telah melewati puncak kasus COVID-19 varian Omicron XBB.
Meski demikian, Menteri Kesehatan tetap mengimbau masyarakat mendapatkan vaksin COVID-19 demi mengurangi risiko kematian.
Saat ini Indonesia diyakini telah menyentuh angka kasus COVID-19 tertinggi.
Ini berdasarkan data kasus positif di sejumlah provinsi besar.
Meski demikian, Menteri Kesehatan meminta masyarakat yang belum mendapatkan vaksin COVID-19 untuk segera divaksin.
Ini penting dilakukan karena tingginya angka kematian akibat COVID-19 yang berasal dari para pasien yang belum mendapatkan vaksin atau belum melakukan booster.
Ini kayak premanisme juga virus itu.
Karena udah penuh sama teman-temannya dia, itu turun tuh.
Naik lagi kan Omikron ya.
Omikron begitu naik, kena tuh kita tuh Februari tahun ini.
Begitu dia sampai ke 90-an, turun lagi tuh.
Masuk B4, B5, begitu lagi.
Nah, sekarang kan yang XBB dan BQ1.
Jadi dia sudah men-take over si BA4 dan BA.
Itu adalah ciri-ciri di mana dia mulai jenuh.